Liputan investigatif tim CNN Indonesia yang berjudul Menghapus Mereka Yang Mati meraih penghargaan Anugerah Jurnalistik Adi Negoro.
Dalam acara Hari Pers Nasional yang dipusatkan di Kendari, Sulawesi Tenggara pada Rabu 9 Februari 2022.
Liputan CNN Indonesia dinilai memiliki kegigihan dalam mencari data yang detail dari berbagai sumber serta memenuhi prinsip-prinsip jurnalisme.
Melalui serangkaian investigasi dari lapangan dan dokumen, tim CNN Indonesia menemukan banyak kejanggalan.
Dalam pencatatan data kematian akibat COVID-19 di kota Surabaya dan Malang selama periode Juni dan Juli 2020.
Temuan itu kemudian diangkat dalam liputan investigatif berjudul Menghapus Mereka Yang Mati.
Dewan Juri Anugerah Jurnalistik Adi Negoro menilai.
Liputan CNN Indonesia tersebut memiliki kegigihan dalam mencari data yang detil dari berbagai sumber serta memenuhi prinsip-prinsip jurnalisme.
Melihat bahwa CNN dalam programnya salah satu.

Mempunyai kegigihan yang sangat baik.
Bagaimana mencari data yang detail dari berbagai sumber.
Kemudian cross check begitu ya, dan ini memenuhi betul prinsip-prinsip jurnalisme.
Yang lain pun juga begitu, tapi tentu kita harus memilih yang terbaik dari yang baik.
Oleh karena itu, saya mengucapkan selamat juga kepada CNN ya.
Tim Liputan CNN Indonesia mengakui.
Anugerah Adinegoro merupakan suatu pencapaian yang akan memotivasi mereka.
Untuk terus menghasilkan karya jurnalistik yang lebih baik bagi publik di Indonesia.
Anugerah Adinegoro ini adalah satu capaian ya yang akan membuat kami, saya dan tim.
Saya Miftah Farid dan Agus Soekarno untuk berlari lebih kencang ke depannya.
Dan membuat karya yang lebih baik lagi di Indonesia.
Sebelum dinyatakan sebagai penerima anugerah Adi Negoro,
Liputan investigatif CNN Indonesia berjudul Menghapus Mereka Yang Mati.
Harus bersaing dengan seratusan liputan lain dari berbagai televisi.
Yang diterima panitia dan tim juri Adinegoro 2020.
Dimulai sejak 1974, Anugerah Jurnalistik Adinegoro merupakan
Salah satu bentuk penghargaan tertinggi atas karya jurnalistik di Indonesia.
Anugerah ini digelar setiap tahun dan pemenang kerap diumumkan.
Saat puncak perayaan Hari Pers Nasional.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.